Berbagai varian motor listrik sudah ada di pasaran.
Mulai dari model skuter, sepeda, dan lainnya.
Semuanya menawarkan berbagai bentuk unik dan keunggulan.
Tapi, motor listrik yang satu ini tampak beda.
Motor besutan Haris Muhammad ini terbuat dari rangka akrilik.
Uniknya lagi, motor ini dibuat di rumahnya secara sederhana dan mandiri.
Meski terlihat ringkih, motor ini sudah diuji dan diklaim oleh Haris.
Sama kuat dengan motor berbahan konvensional.
Ini bisa kepikiran bikin motor dengan akrilik ini.
Idenya gimana ceritanya dulu?
Jadi gini, jujur saja ini tadinya itu coba-coba aja, iseng-iseng.
Jadi kita sudah terbiasa membuat frame simulator mobil itu dari akrilik.
Terus setelah itu kita bikin simulator motor, itu juga dari akrilik rangkanya.
Dengan apa ya, body ninja.
Nah, dari situ.
Ada ini material sisa.
Oh, jadi sebenarnya awalnya iseng karena ada material sisa kemudian.
Ada material akrilik sisa.
Terus bikin apa ya?
Oh, kayaknya seru nih bikin motor listrik.
Akhirnya desain beberapa hari, terus kita potong, langsung kita rangkai.
Langsung jadi sekitar 2 minggu.
Jadi Ya alhamdulillah sampai sekarang saya tiap hari pakai ini. Kuat ya?
Tapi Mas Haris ini sebenarnya sebelumnya punya pengetahuan soal motor listrik juga nggak sih sebenarnya?
Sama sekali enggak.
Tapi saya punya teman yang punya bengkel motor listrik.
Nah, itu saya Konsultasi sedikit-sedikit. Konsultasi gitu ya.
Terus ada background ini hobi RC ya.
Jadi radio control itu juga ada.
Jadi apa proses pembuatan untuk melakukan apa namanya?
Sistem penggerak, sistem motornya, semuanya itu dari konsultasi dan otodidak berarti ya?
Ya, alhamdulillah kan sudah ada YouTube segala macam, artikel-artikel.
Kita baca-baca sendiri, terus kita belanja full online ini.
Jadi semua bahan-bahan itu saya beli dari toko online.
Kemudian dirakit sendiri, kemudian akhirnya jadi gitu ya.
Berarti kuncinya ada di desainnya dong ya?
Yang akurat gitu ya.
Ya, harus matang.
Jadi semua material yang mau saya pakai atau partsnya itu harus saya 3D-kan dulu.
Jadi saya rangkai di dalam software gitu.
Jadi nanti waktu perakitan itu tidak ada yang miss gitu.
Mungkin kalau ada miss pun sedikit.
Menggunakan baterai berkekuatan 50 Ah.
Motor listrik akrilik ini bisa melaju dengan kecepatan 100 km per
Dan menjangkau jarak 100 km.
Namun demikian, biaya membuat motor listrik akrilik ini lumayan mahal.
Yaitu sekitar 60 juta rupiah.
Sementara motor listrik model motor gede saat ini sudah ada yang dijual senilai 30 juta rupiah.
Selain itu, desain dan pemotongan bahan akrilik harus sangat presisi.
Namun keuntungan membuat motor dari akrilik ini adalah proses produksi yang mudah dan cepat.
Karena merakit rangka akrilik tidak rumit dan tak memerlukan sistem perakitan kompleks layaknya pabrik motor.
Sehingga nantinya pembuatan bisa dilakukan unit usaha sekelas UMKM.
Dan hingga kini, Haris belum berniat memproduksi massal motor listrik akrilik ini.
Iwan Hermawan, Andika Marianto, Jakarta.